Kunjungan Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani ke Jawa Tengah kembali tak dihadiri Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Padahal kunjungan Puan kali ini memiliki agenda penting, yakni konsolidasi kader yang diikuti para ketua DPC.
Pengurus DPD, pimpinan DPRD, dan kepala daerah yang merupakan kader PDI Perjuangan.
Ketua Badan Pemenangan Pemilu DPP PDI Perjuangan yang sekaligus Ketua DPD PDI Perjuangan Jawa Tengah.
Bambang Wuryanto beralasan Ganjar bukanlah fungsionaris partai baik di pusat maupun daerah.
karena itu tempatnya suara oke jadi nggak usah dipercepatkan lagi understand

Yang akan bermain. Penuh adalah DPC, maka ini yang diundang adalah para DPC. Understand? DPC, Bupati, Ketua
kerja betul betul turun ke bawah bertemu dengan rakyat bertemu di lampanan bertemu di lampanan
Kader se-Jawa Tengah di Semarang minggu kemarin.
Puan Maharani meminta kader.
Kembali memenangkan pemilu agar PDI Perjuangan menang tiga.
Berturut-turut. Kerja betul-betul turun ke bawah, bertemu dengan rakyat, berjuang di lapangan, bertempur di lapangan, mempertahankan dan memperjuangkan untuk bisa PDI Perjuangan menang. Namun, kali ini perjuangan itu akan menjadi satu perjuangan yang lebih berat. Karena apa? Karena kita harus mempertahankan dua kali kemenangan kita untuk hat-trick tiga kali.
Dalam konsolidasinya ini, Puan tak menyebut sosok yang akan diusung sebagai capres atau cawapres dalam pemilu 2024.
Tim Liputan CNN Indonesia.